Masih dari semarak menjelang perayaan Imlek, tak lengkap rasanya Imlek tanpa berbusana Cheongsam.
Di Surabaya, sebuah peragaan busana memamerkan sejumlah busana cheongsam modern.
Mulai dari blazer, bolero hingga rok semuanya berbalut nuansa oriental.
Bagaimana keindahan dari busana-busana ini? Berikut liputannya.
Pamor Cheongsam sebagai busana tradisional Cina memang tak pernah pudar.
Bahkan seiring dengan perkembangan zaman, busana Cheongsam sudah mengalami banyak transformasi.
Seperti yang ditampilkan sejumlah model cantik di salah satu mal di Surabaya.
Belasan model cantik ini menampilkan busana cheongsam dengan berbagai motif yang elegan.
Jika cheongsam biasanya berbentuk dress panjang dengan siluet membentuk tubuh.
Kali ini dihadirkan dengan tampilan.
Blazer, bolero, hingga rok sebatas lutut.
Meski terkesan modern, namun tetap tidak meninggalkan akar tradisinya.
Nyaman sih, dipakai itu nyaman.
Terus juga sekarang warnanya mungkin lebih ke pink ya daripada yang kemarin kan merah.
Jadi lebih berwarna aja, lebih warnanya lebih cerah.
Pilihannya banyak, kita ada katun satin, katun polyester, dan motifnya biasanya bunga sakura.
Meski tidak meninggalkan karakter aslinya, model Cheongsam kini juga mulai mengikuti kebutuhan masyarakat modern yang menginginkan kepraktisan.
Tak heran jika Cheongsam dulu hanya nongol di acara Imlek.
Kini busana yang telah mendunia ini bisa dikenakan dalam berbagai acara.